Presiden Amerika Serikat Joe Biden menyatakan masih mengawasi apakah Rusia akan menindaklanjuti serangan atau mengurangi operasi militernya di Ukraina.
Pernyataan tersebut diutarakan Biden setelah pertemuannya dengan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong pada Selasa dan bersamaan dengan berlangsungnya negosiasi Moskwa dengan Kiev.
Tidak hanya Joe Biden, Lee juga menyatakan kecaman negaranya atas invasi Rusia ke Ukraina.
Lee mengaku Singapura adalah pendukung setia hukum internasional maupun piagam PBB yang melarang tindakan agresi terhadap negara berdaulat.
Lee mengutuk keras serangan tak beralasan oleh Rusia terhadap Ukraina.
Menurutnya, kedaulatan kemerdekaan politik dan juga integritas teritorial semua negara, baik negara besar maupun negara kecil, harus dihormati.
kita akan terus menjaga sanksi kita akan terus memberikan kekuatan militer ukraina untuk melindungi diri mereka dan kita akan terus menjaga kekuatan militer ukraina